Wakil Ketua Komisi 10 DPR, Dede Yusuf, mendesak Permendikbud Ristek nomor 2 tahun 2024 dicabut sebelum penerimaan mahasiswa baru.
Hal ini dinilai menjadi pemicu kenaikan uang kuliah tunggal.
Ya, sebetulnya tadi kebetulan di dalam kami sudah menyampaikan, memang ketika respon ini adalah ada dua hal.
Pertama PTNBH dan kedua adalah yang Permendikbud 02 2024 yang cukup bikin rame.
Sehingga kesimpulan kami sepakat kita mendesak pemerintah mencabut dan merevisi Permendikbud 02 2024 sebelum penerimaan mahasiswa baru.
Nanti kami persilakan pemerintah untuk menanggapinya. Demikian, terima kasih.
Hari ini Mendikbudristek bertemu anggota DPR soal kenaikan UKT yang dinilai tak wajar.
DPR meminta Permendikbudristek.
Nomor 2 Tahun 2024 dicabut.
Kita bahas bersama Wakil Ketua Komisi 10 DPR fraksi PKS, Abdul Fikri Faqih, bersama dengan dosen ITB, Donald C. Lantu.
Selamat malam Pak Abdul Fikri dan juga Pak Donald.
Saya ke Pak Abdul Fikri terlebih dahulu.
Sebenarnya kalau dari poin pembahasan hari ini apa yang jadi
Poin evaluasi yang paling mendesak harus dilakukan, Pak?
Karena saya kebetulan memimpin ketika BMSI datang.
Jadi makanya saya juga secara pribadi dan sebagai pimpinan Komisi 10 berterima kasih kepada mahasiswa.
Sesungguhnya selanjutnya kami berharap sebenarnya perguruan tinggi juga datang.
Dan saya kira tidak perlu juga ini kami tadi menekankan kepada Mas Menteri.
Karena ada yang gara-gara ke Komisi 10 atau mungkin mereka demo kemudian lantas dilaporkan ke polisi.
Ada juga yang diancam KIP kuliahnya mau dicabut dan sebagainya.
Karena ini dengan adanya rame rame tentang UKT.
Kenaikan UKT ini saya kira momentum untuk mengevaluasi anggaran pendidikan.
Yang tadi disampaikan, dipaparkan oleh Bu Sekjen, 665 itu, 2024, 665 triliun itu ke Kemendikbudristek 97 triliun.
Nah, ini katanya 15% itu sekitar 15%.
Nah, yang 52% itu dana transfer daerah.
Nampaknya ya pihak perguruan tinggi akan kesulitan juga.
Karena BOPTN mungkin sangat terbatas.
Dan apalagi nanti berkembang lagi ada PTNBH yang kemudian dituduh atau dianggap ini komersialisasi pendidikan dan seterusnya dan seterusnya.
Sekali lagi, ini menurut kami sih satu, memang dalam waktu dekat.
Menteri harus juga rela mengevaluasi kembali.
Satu, pelaksanaan Permendikbud 2 2024 itu apa sudah dilaksanakan atau belum?
Karena mestinya jangan baru sekarang menyatakan bahwa kalau ada yang nanti terlalu tinggi, nanti akan harus disesuaikan.
Makanya mestinya kan di Permendikbud Ristek nomor 2.
Ini pasal 8 itu harus dikonsultasikan.
Dan bahkan persetujuan Kementerian Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi, sehingga mestinya tidak hanya sekarang.
Sekali lagi tidak akan menyalahkan siapa siapa.
Tetapi ini momentum untuk membongkar anggaran pendidikan yang nanti konon menurut Kemenkeu, Pak Bu Menteri kemarin, Bu Menteri Keuangan menyampaikan paparan di rapat paripurna.

Apa saja masalah yang sudah muncul saat ini?

Dengan itu ya, Mbak. Kalau saya
Pendidikan. Jadi mungkin ini lebih kayak ke tidak berdayaan ya, tidak berdayaan pendidikan. Itu mungkin.
Yang harus kita catat karena ada satu kekuatan besar di balik ini yang mungkin kita perlu.
evaluasi, bongkar atau kita perbaiki ya. Jadi ini sudah kayak seperti tips of the iceberg yang kelihatan.
Itu yang di atasnya gitu. Tapi sebenarnya di bawahnya yang gede ini yang perlu dievaluasi atau dibongkar tadi menurut.
Nah, jadi ini yang pertama, tentu yang kita faktor luar makro itu inflasi ya, inflasi tinggi ini berapa.
Tahun terakhir itu daya beli masyarakat itu melemah. Yang di bawah mungkin dibantu, yang di atas.
Mungkin punya kemampuan, tapi yang di tengah nih, Pak, yang paling kejepit gitu ya. Makanya walaupun
Sebenarnya porsi yang golongan 1 dan 2 itu diperbesar, tapi kan yang di tengahnya ini yang kemudian menjadi.
Menjadi makin kecil gitu ya. Jadi ini juga tentu satu hal yang harus diperhatikan. Nah, ada beberapa
Hal yang mungkin kita perlu lihat juga tadi anggaran.
Yang kedua itu anggaran ya. Tadi dari 20% dana pendidikan itu udah bagus banget. Tapi kemudian
Eksekusinya, porsinya, dan pengelolaannya itu kemudian harus kita teliti lagi satu persatu ya. Jadi dari 600
Itu cuma 13% yang ke Kemendikbud Ristek. Jadi apa namanya? Hanya 85 triliun.
Mbak, 13%. Dan pendidikan tinggi itu hanya 35 triliun, hanya 5%. Ya, itu kecil sekali gitu ya.
Bagaimana kemudian kita bisa melihat bahwa sementara kita punya cita-cita untuk menciptakan
Generasi emas 2045. Tapi tadi data kita sangat sangat mengecewakan ya. Bahwa rakyat kita yang
Hanya menikmati pendidikan tinggi dari D3 sampai S3 itu hanya 6%. Yang lulus S1, S2 dan S3 itu hanya 0,5.
Ya kan? Tadi lulusan SMA 6,71%. Yang masuk kuliah itu cuma 30%, Mbak.
nah dalam penerapannya ini ada beberapa hal yang harus kita lakukan untuk membuatnya menjadi sesuatu yang wajib

Perguruan tinggi negeri juga harus dievaluasi ya. Yang pertama efisiensi dan pengelolaan anggarannya, Mbak. Ini yang kemudian juga tentu masih rendah ya, produktivitasnya masih rendah.
Yang kedua juga tentu ini yang harus dicatat bahwa kita ini selama ini perguruan tinggi negeri itu hanya mengandalkan pendapatannya itu dari UKT, dari tuition fee.
Sangat bergantung sama pemerintah. Begitu BOPTN-nya
Tidak bisa dipenuhi, kemudian satu-satunya cara dinaikkan, ya kan?
Kalau kita benchmark ke luar negeri, Mbak, itu di luar negeri itu kan sumber pendapatannya banyak. Bahkan UKT atau tuition fee itu porsinya tuh di bawah
Karena dia punya dari penggunaan aset, punya dana abadi dari alumni, dari training and konsultasi, sehingga kemudian itu bisa menutupi subsidi dari biaya kuliah.
Nah, jadi begitu ada biaya, mereka tidak harus menaikkan biaya kuliahnya.
Kemudian dipikirkan diversifikasi pendapatan.
Dan yang terakhir itu bagaimana kemudian dosen bisa didorong untuk menciptakan nilai tambah.
Jangan hanya kemudian dosen itu didorong untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan administratif.
Beban-beban administratif itu terlalu berat sekarang.
Tapi malah kalau bisa kita dorong dosen tuh riset.
Kasih riset, grand riset yang mungkin cukup besar, cukup panjang.
Mereka punya daya tampung yang tinggi.
Dalam pelaksanaannya biaya operasional perguruan tinggi negeri ini apa sih?
Yang jadi kendala di lapangan dalam pelaksanaannya yang harus dievaluasi kalau menurut DPR?
Karena kan tahun ajaran baru terus berkembang.
Sementara kalau tadi Pak Donald bilang sejauh ini kita masih bergantung sama UKT.
Jadi otomatis yang dibebankannya adalah mahasiswa.
Ya, ini kelemahan dari sistem pembahasan anggaran.
Jadi makronya itu ada di Banggar.
Komisi 10 ya dengan Kemendikbudristek.
Kemudian juga tidak sampai.
Ketika ada masalah ukt.
Bukan dibahas di DPR.
Akhirnya solusinya ada PTNBH.
PTNBH maupun yang bukan.
Itu juga sama, tetap yang maju.
BMSI kemarin yang ke Komisi 10.
Ada yang non PTNBH.
Nah, yang tadi disampaikan oleh.
Satuan biaya yang ditentukan oleh.
Permendikbud nomor 2 2024 ini.
Saya kira ini tidak perlu kemudian.
Menjadi PTNBH mandiri akhirnya.
Segera dievaluasi, termasuk tadi apa yang disampaikan.
Oleh Pak Donald. Semoga ini ada jalan.
Tengahnya segera karena waktu terus berjalan.
Gagal untuk berkuliah karena.
Diselesaikan segera. Terima kasih Pak Abdul.
Fikri Faqih, Wakil Ketua Komisi 10 DPR.
Dosen ITB telah bergabung di Sapa Indonesia Malam.